Pemerintah menargetkan pemberian vaksin COVID-19 bisa dimulai pada minggu ketiga bulan Desember mendatang.
Hal ini disampaikan Menteri Koordinator Bidang Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Saat melakukan kunjungan kerja di Gresik, Jawa Timur, Jumat sore.
Muhadjir menyatakan tidak semua orang akan divaksin.
Skema sementara yang dibiayai pemerintah sekitar 60 juta orang, sisanya mandiri.
Pendistribusian vaksin COVID-19 ini harus sesuai nama dan alamat.
Pasien COVID yang mendapat vaksin gratis atau ditanggung pemerintah adalah warga yang ikut BPJS.
Vaksin COVID-19 hanya diperuntukkan bagi orang dengan usia 19 hingga 59 tahun.
Di luar itu, pencegahan COVID-19 dilakukan dengan proteksi.
Dan vaksin ini kemarin Pak Menkes.
Mengenai skema yang sementara yang sudah disampaikan kepada Presiden.
Itu nanti yang.
Yang vaksinasinya ditanggung oleh pemerintah itu 60 juta.
Termasuk penerima BPJS BPI.
Kemudian yang lain mandiri.
Artinya bayar sendiri atau ada pihak ketiga yang bayari.
Misalnya kalau dia karyawan perusahaan, perusahaannya yang bayarin.